Setelah banyak dikeluhkan oleh masyarakat.
Maskapai penerbangan yang tergabung dalam asosiasi INACA.
Sepakat menurunkan harga tiket pesawat.
Pihak maskapai yang tergabung dalam asosiasi tersebut.
Juga diminta untuk melakukan efisiensi.
Maskapai penerbangan rute domestik.
Yang tergabung dalam Indonesia National Air Carriers Association.
Atau INAKAM Minggu siang.
Telah menurunkan harga tiket pesawat.
Penurunan harga tiket pesawat ini tak terlepas.
Dari keluhan masyarakat akan tingginya harga tiket.
Meski sudah melewati masa libur Natal dan Tahun Baru.
Ketua Inaka Igusti Ngurah Askara Dana Diputra mengatakan.
Penurunan harga tiket pesawat domestik.
Sudah mulai diberlakukan sejumlah maskapai sejak Jumat lalu.
Penurunan harga tiket pesawat kelas ekonomi sejumlah rute.
Akan diberlakukan sampai beberapa hari mendatang.
Dan berkisar 20-60% dari harga pada libur Natal dan Tahun Baru. Kami sejak minggu lalu, khususnya dari Jumat, kami sudah menurunkan tarif harga domestik khususnya di Jakarta.
pada libur natal dan tahun baru
Salah satu maskapai penerbangan Garuda Indonesia.
Sepakat menurunkan harga tiket kelas ekonomi sejumlah rute domestik.
Harga tiket pesawat Garuda disebut masih di bawah tarif batas atas.
Yang diatur dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 14 Tahun 2016.
Jadi apa yang terjadi kemarin sebenarnya.
Garuda tidak menaikkan harga.
Karena harga sudah dibatasi oleh PM 14 2016.
Garuda tidak boleh melampaui harga yang sudah ditetapkan.
Kalau Garuda melampaui harga itu,
Maka itu akan.
Terkena sanksi dari regulator. Nah,
Lembaga Penyelenggara Pelayanan Navigasi Penerbangan Indonesia atau Airnav.
Sepakat menunda kenaikan tarif jasa navigasi penerbangan mereka.
Yang domestik kita menyesuaikan sesuai dengan permintaan INACA.
Kenaikan yang tadinya dijadwalkan per Januari ini kita.
Kita suspend sampai dengan seperti apa yang diharapkan oleh INACA.
Untuk mendukung program ini.
Ketua Inaka juga menyebut.
Komponen paling besar dalam biaya operasional maskapai penerbangan adalah bahan bakar.
Kesepakatan maskapai penerbangan yang tergabung dalam INACA.
Mendorong setiap maskapai melakukan efisiensi.
Persentase keuntungan yang diperoleh dari rute domestik juga disebut tidak terlalu besar.
Bahkan terkadang merugi.
Arya Dita Utama, Jakarta.